Polisi sudah menetapkan istri Ferdy Sambo sebagai tersangka kasus pembunuhan.
Lalu bagaimana pihak keluarga Brigadir Yosua di Muara Jambi? Kita akan bergabung dengan Bapak Samuel Hutabarat.
Ayah dari almarhum Brigadir Yosua Hutabarat di Muaro Jambi.
Selamat sore Bapak Samuel. Pak Samuel, tadi kami sudah mendengarkan bahwa pihak keluarga ini mengapresiasi kinerja kepolisian yang telah menetapkan Putri Candrawathi.
Dan tadi kami juga sudah mendengarkan bahwa Bapak Samuel mengatakan pihak keluarga sebenarnya dari awal sudah menduga.
Sebenarnya dugaan apa dari awal yang diketahui oleh pihak keluarga mengenai keterlibatan Putri Candrawathi dalam upaya pembunuhan almarhum anak Bapak?
Kami menduga dari kronologi awal.
Dari awal itu kan kronologinya di Duren 3 terjadi.
Itu ceritanya menurut versi.
Mereka terjadi di sana pelecehan seksual dan rencana pembunuhan.
Di situlah terjadi tembak menembak.
Dari situ dasarnya kami menduga Ibu Putri ikut terlibat di dalamnya.
Ikut terlibat di dalamnya, apakah itu artinya sebenarnya pihak keluarga ini tidak percaya bahwa adanya tembak-menembak dan juga pelecehan seksual?
Dan sudah terbukti bahwa tidak ada tembak-menembak dan pelecehan seksual.
Ya, memang sudah terbantahkan bahwa di dalamnya itu di kronologi pertama yang di Duren 3 sudah terbantahkan bahwa tidak ada unsur pidana di dalamnya.
Itu yang diumumkan oleh Mabes Polri.
Unsur pidana di dalamnya.
Itu yang diumumkan oleh Mabes Polri di hari-hari yang lalu.
Itu kan artinya bisa saja sebenarnya ini.
Apakah ini kemudian dianggap oleh pihak keluarga?
Mencemarkan nama baik almarhum, Pak Samuel?
Ya, memang itu satu sangat mencemarkan nama baik keluarga.
Soalnya kan yang dituduhkan kepada anak kita laporan mereka bahwa pelecehan seksual dan rencana pembunuhan.
Jadi kami di tengah-tengah masyarakat, boleh dikatakan di lingkungan kami ini, ya kami sangat malu.
Itulah nggak bisa kami pandang wajah orang.
Gitulah, nggak bisa siur di tengah-tengah masyarakat.
Dengan sudah adanya perkembangan bahwa tidak ada yang namanya pelecehan seksual, tidak ada yang namanya tembak-menembak.
Apakah pihak keluarga ini akan menempuh jalur hukum demikian terkait dengan adanya pencemaran nama baik yang tadi sudah disebutkan oleh Bapak Samuel?
Ya, kami berharap ini pencemaran nama baik.
Segera diklarifikasi, dibersihkan nama baik kami.
Apakah pihak keluarga akan menempuh jalur hukum?
Pak, akan melaporkan Putri Candrawati ke kepolisian terkait pencemaran nama baik?
Kemarin memang kuasa hukum kita ke Jambi untuk meminta surat kuasa.
Agar dilaporkan kembali Putri ini soal laporan palsu dan pencemaran nama baik.
Jadi tadi kan sudah sama-sama kita mendengar yang diberitakan di TV, diumumkannya bahwa Ibu Putri ini.
Sudah jadi tersangka.
Jadi dalam hal ini kami perlu berkoordinasi dulu dengan tim kuasa kami.
Langkah-langkah apa yang diambil selanjutnya.
Baik, berarti belum tentu ini akan dilaporkan karena ada perkembangan tadi siang seperti itu, Pak.
Koordinasi dulu sama Pak Komarudin.
Baik, kemudian klarifikasi seperti apa Pak yang dibutuhkan oleh keluarga?
Apakah keluarga ingin Putri Candrawati sendiri yang berbicara?
Kepada publik.
Karena hingga saat ini sebenarnya Putri Candrawathi belum terlihat di publik.
Dan memang semua masyarakat Indonesia menanti kehadiran Putri, Pak.
Beberapa hari yang lalu kuasa hukum kami sudah tegas mengatakan sekali 24 jam untuk meminta maaf di tengah-tengah publik.
Tapi oleh karena itulah tidak ada reaksi dari mereka.
Makanya tim kuasa hukum kami datang ke Jambi untuk meminta kuasa.
Maka dari itu kemudian meminta kuasa untuk melaporkan Putri Candrawathi terkait dengan pencemaran nama baik ini.
Selain pencemaran nama baik, laporan bohong, apakah ada dugaan lain seperti obstruction of justice yang juga akan dilaporkan oleh kuasa hukum, Pak?
Yang saya ingat itu pencemaran nama baik, laporan bohong yang dilaporkannya ke polisi.
Yang dilaporkan itu kan anak kita terduga untuk pelecehan seksual dan rencana pembunuhan.
Inilah rencana yang mau kami laporkan kembali.
Jadi dalam hal ini tadi sudah kita sama-sama mendengar berita di TV bahwa Ibu Ferdy Sambo ini sudah tersangka.
Jadi dalam hal ini kami dengan tim kuasa perlu koordinasi dulu apa langkah selanjutnya.
Baik, itu mengenai langkah-langkah hukum.
Ataupun upaya hukum yang akan terus berjalan.
Kemudian mengenai kabar keluarga seperti apa, Pak?
Kabar dari Ibu seperti apa, Pak, setelah mendapatkan informasi tadi siang?
Kabar dari ibu setelah mendapat informasi tadi, ya dia pun merasa heran.
Dari dulunya dia udah merasa heran juga.
Jadi tadi dia pun udah menduga bagaimana kok bisa terjadi begini di rumah Ibu Putri.
Faktanya di lapangan belum tahu kita.
Ya bersabar aja.
Diumumkan nanti di pengadilan itu menurut pengumuman dari Mabes Polri.
Lantaran katanya tidak bisa dikonsumsi, didengar oleh di bawah umur.
Jadi kita bersabar aja.
Terkait fakta yang tadi Bapak utarakan seperti itu ya Pak.
Banyak juga kabar yang tersiar di masyarakat mengenai harta yang di uang begitu.
Apakah hal tersebut benar, Pak?
Transfer uang dari rekening almarhum, Pak.
Yang kami ketahui rekening almarhum dan ATM-nya ada 4.
Jadi dalam hal ini nominal isi ATM ini kami.
Belum mengetahui berapa.
Tapi memang ada kabar dari kami, dari tim kuasa hukum.
Bahwa terjadinya pemindahan isi rekening ke rekening lainnya.
Tapi memang berarti ada transfer tersebut ya Pak ya?
Tapi nominalnya yang belum diketahui.
Belum kami ketahui.
Cuma kami tahu ada ATM dia 4.
Dan itulah pula milik almarhum yang belum nyampe ke tangan kami.
Sampai saat ini, salah satunya.
Baik, terima kasih.
Ayah dari almarhum Brigadir Yosua Hutabarat, Samuel Hutabarat.
Telah bergabung bersama kami pada sore hari ini.
Kami akan ikut terus memantau bagaimana proses hukum.
Agar berjalan dengan transparan dan juga adil.